Penyakit mulut dan kuku atau PMK terus menjangkit sapi milik peternak lokal di Kabupaten Tuban, Jawa Timur.
Dinas Kesehatan menyebut hingga Senin pagi sebanyak 1.500 ekor sapi diketahui tertular virus PMK.
Dan 6 ekor sapi di antaranya mati.
Bahkan penyebaran penyakit ini telah merata di 19 kecamatan.
Mayoritas penularan terjadi pada sapi milik peternak tradisional rumahan.
Minimnya pengetahuan dan informasi membuat peternak abai sehingga sapi terlambat ditangani.
Untuk mencegah kematian bertambah, Dinas Peternakan setempat memberikan layanan pengobatan door to door.
Selain mengobati sapi sakit, petugas juga mengedukasi para peternak agar mampu merawat sapi secara mandiri.
Sudah hampir 19 kecamatan, padahal kita ada 20 kecamatan.
Dan desanya juga sudah separuh desa.
Ya, karena penularannya sangat cepat dan lalu lintas ternak.
Walaupun ini beberapa pasar sudah ditutup, tapi lalu lintas ternaknya masih ada.
Jadi dan penularan antar hewan itu sangat cepat sekali.
Sementara di Jawa Barat, usai ditemukan 7 ekor sapi asal Jawa Tengah suspek PMK.
Dinas Ketahanan Pangan dan Pertanian Kota Bogor.
Langsung menutup aktivitas pasar hewan kurban di Rumah Potong Hewan Kota Bogor pada Senin sore.

Akibatnya belasan pedagang gagal bertransaksi lantaran ternak dagangannya ditahan oleh petugas.
Dan lebih dari 400 ekor sapi harus menjalani isolasi dalam kandang selama 2 pekan ke depan.
Meski masih menunggu hasil uji laboratorium.
Namun petugas sengaja menutup lalu lintas pengiriman hewan untuk mengantisipasi ancaman penularan.
Meski pasar hewan ditutup, namun layanan pemotongan sapi tetap dibuka.
Sehingga tak mengganggu distribusi pasokan daging sapi.
Merebaknya wabah penyakit mulut dan kuku di Kabupaten Lumajang, Jawa Timur.
Membuat peternak harus memutar otak agar hewan ternaknya segera sembuh dan tidak mati.
Salah satu peternak kambing di Desa Purworejo, Kecamatan Senduro, Lumajang,
Menggunakan jamu untuk mencegah agar ternak kambingnya tidak tertular penyakit mulut dan kuku.
Ramuan itu diberikan seminggu sekali berupa kunyit, jahe, temulawak, dan gula merah. Ya.
Untuk pencegahan ini Mas, PMK Mas, penyakit PMK itu loh Mas.
Soalnya kan sekarang.
Lagi ini Mas, lagi apa menyebar.
Jadi untuk mencegahnya saya kasih jamu tradisional itu, Mas.
Kunyit, jahe, dan ini tambahnya gula merah sama temulawak, Mas.
Selain memberikan ramuan jamu tradisional,
Muhammad Effendi juga rutin menyemprotkan disinfektan ke kandang.
Dan menjaga kebersihan kandang kambing.
Tim Liputan CNN Indonesia.